Jadi ya, saya pelan-pelan menyampaikan dengan.
Cara yang tentu bisa dipahami.
Ke depan, begitu tempat relokasi ini representatif.
Bagus, jadi klaster yang terintegrasi.
Suasana pemukimannya juga bagus.
Ada beberapa fasilitas sarana umum yang juga lebih baik.
Saya optimis mereka akan berkenan untuk pindah ke pemukiman baru.